Menteri Keuangan Sri Mulyani mengaku perekonomian Indonesia sudah ada dalam tahap pemulihan setelah sempat kontraksi sepanjang tahun lalu.
Hal itu terlihat dari naiknya indeks PMI yang mencapai 54,6 selama 6 bulan berturut-turut.
Menteri Keuangan Sri Mulyani menyampaikan pertumbuhan ekonomi pada kuartal pertama tahun ini semakin membaik meski ada kontraksi minus 0,74%.
Akibat kenaikan kasus COVID-19 di awal tahun, kenaikan kasus tersebut berimbas pada pengetatan mobilitas yang berdampak pada konsumsi masyarakat.
Meski begitu, pemulihan ekonomi terus menunjukkan tren membaik.
Rilis Badan Pusat Statistik per 5 Mei menunjukkan tingkat pengangguran menurun dari 7,07% di Agustus 2020 menjadi 6,26% di Februari 2021.
Namun Sri Mulyani mengingatkan ancaman COVID-19 masih membayangi momentum pemulihan ekonomi negara.
Dampak pemburukan ekonomi akan jauh lebih besar.
Apabila pemerintah tidak melakukan langkah-langkah countercyclical melalui kebijakan yang juga bersifat luar biasa.